Selamat siang pemirsa, PDI Perjuangan menggelar rapat kerja nasional pertama.
Sekaligus peringatan hari ulang tahun partai ke-45.
Rakernas digelar selama 3 hari dan diprediksi dihadiri oleh 4.731 kader dari seluruh Indonesia.
Tema Rakernas dan peringatan Hari Ulang Tahun PDI Perjuangan kali ini adalah
Solid bergerak, wujudkan Indonesia negara industri berbasis riset dan inovasi nasional.
Anda menyaksikan program Rakernas pertama dan HUT ke-47 PDI Perjuangan bersama saya, Lucia Saharwi.
Dan kita langsung ikuti bersama jalannya Rakernas dan peringatan HUT PDI Perjuangan.
Langsung dari JI Expo Kemayoran, Jakarta.
sampai jumpa di jiexpo kemayoran

Itulah tarian selamat datang dari Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam. Kita beri aplaus sekali lagi untuk tarian Ratoh Jaroe. Baik, dan selanjutnya untuk pembacaan doa kami akan mengundang Kanjeng Raden Tumenggung Jumantoro Puro Muhammad Masrukan Tajir, JS Lim Liliani Lontoh SEMAG, PMD Li Jancong, Pinandita Jro Mangku I Gede Suparte.
Dan dipimpin oleh Profesor Kiai Haji Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Sebelum kami memimpin doa.
Izinkanlah kami memohon kepada hadirin hadirat semuanya.
Untuk bersama-sama sejenak menundukkan kepala.
Seraya kita memusatkan perhatian kita tertuju kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sambil kita berdoa sesuai dengan agama dan keyakinan kita masing-masing.
Izinkanlah saya memimpin doa ini secara agama Islam.
Ya Allah, ya Tuhan kami, puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu.
Karena pada sore hari Jumat penuh berkah ini.
Hambamu datang dari berbagai pelosok tanah air dalam rangka.
Mensyukuri hari jadi ke-47 Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan Rakernas pertama tahun 2000.
Tiada lain harapan kami semuanya di sini ya Allah.
Kecuali memohon ridhamu.
Dan memohon perkenan.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Inilah kami para hambamu datang di sini dengan niat yang luhur.
Tiada lain harapan kami kecuali memohon doa kepadamu.
Kiranya bangsa yang kami perjuangkan ini Engkau anugerahkan.
Kenikmatan, ketentraman, kebahagiaan.
Kebahagiaan, ketenangan, dan kedamaian.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Tidak ada kenaikan kelas tanpa diawali dengan ujian.
Kami mohon kepadamu ya Allah.
Ujian yang Engkau anugerahkan.
Kepada bangsa dan tanah air kami ini.
Kiranya Engkau memberikan hikmah dalam bentuk kenaikan kelas.
Semoga kami semuanya menikmati berkah.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Berikanlah kekuatan kepada segenap warga bangsa kami.
Untuk berpikir politis.
Berpikir positif dan.
Dengan penuh ketenangan.
Senantiasa mendekatkan diri kepada.
Bagaimana mungkin hambamu bisa mencapai cita-cita ini?
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Kesehatan dan kejernihan pikiran.
Kepada para pemimpin kami.
Untuk memimpin kami semuanya.
Agar bangsa kami insya Allah akan menjadi bangsa yang jaya.
Dalam rangka menjalani masa depan bangsa ini.
Ya Allah, pada akhirnya.
Kami serahkan diri ini sepenuhnya kepadamu.
Kami sungguh sangat yakin.
Sebesar apa pun tantangan yang Engkau berikan kepada kami.
Jika Engkau selalu mendampingi kami.
Maka insya Allah tantangan itu.
Akan kami lewati dengan selamat dan berhasil.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Kami ucapkan terima kasih kepada.
Para pemimpin agama yang sama-sama sudah memimpin doa untuk kita semua.
Untuk PDI Perjuangan juga.
Dan kepada yang terhormat.
Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan tamu undangan.
Dengan segala hormat kami mohon berpartisipasi dalam acara protokoler kepartaian.
Pada saat panji-panji kehormatan partai memasuki ruangan.
Menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Pembacaan teks Pancasila yang dibacakan oleh Tri.
dan mengucapkan terima kasih kepada

Perjuangan.
Himne PDI Perjuangan.
Hadirin dan tamu undangan yang terhormat.
Kami mohon partisipasinya untuk berdiri.
Hadirin dimohon berdiri.
Panji-panji kehormatan partai.

menurut suami dan penulis
Yang adil dan beradab. Tiga, Persatuan Indonesia.

Rahmat dan bimbingan Yang Maha Kuasa, kita telah bertekad berjuang.
Berjuang untuk satu tujuan mulia, mencapai Indonesia sentosa. Bersama PDI Perjuangan.
Bersama PDI Perjuangan, pada kedaulatan rakyat Indonesia. Atas berkat dan kemurahan Yang Maha Esa, PDI Perjuangan Jaya.
pada kedatangan rakyat indonesia
Nyalakan lawan suluh perjuangan, satukan diri, sisihkan lelah, kepalkan tangan, bersatulah. Nyalakan kawan api pergerakan, satukan diri, gemakan peti merdeka segera.
Mari bergerak, berjuang bersama, tujuan kita Indonesia Raya.
Perjuangan, PDI Perjuangan, gotong royong bersama rakyat dalam satu barisan. PDI Perjuangan, PDI Perjuangan.
Persaudaraan satu tujuan untuk Indonesia Raya. Nyalakan kawan suluh perjuangan.
Sisikan diri, sisikan lengan, kepalkan tangan bersatu.
Duduk kembali. Dedication of Life oleh Ketua DPD PDI Perjuangan Provinsi Jawa Barat, Saudara Ono Surono.
Saya adalah manusia biasa.
Saya des tidak.
Sebagai manusia biasa, saya tak luput dari kekurangan dan kesalahan.
Hanya kebahagiaanku adalah dalam mengabdi kepada Tuhan, kepada tanah air, kepada bangsa.
Jiwa pengabdian inilah yang menjadi falsafah hidupku.
Dan menghikmati serta menjadi bekal hidup dalam seluruh gerak hidupku.
Tanpa jiwa pengabdian ini, saya bukan apa-apa.
Akan tetapi, dengan jiwa pengabdian ini, saya merasakan hidupku bahagia dan manfaat.
Soekarno, 10 September.
Bergerak serempak, bergerak serentak, satukan jiwa.
Hadapi kepedihan dan kita jalani peristiwa dengan kepala tegak. Kau hembuskan perjuangan. Ibu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk
Kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Bapak Presiden yang saya hormati, begitu juga Bapak
Wakil Presiden karena dengan sangat gembira di sini kompak yang datang wakil presidennya.
Jadi yang Wakil Presiden ke-6 Bapak Jenderal Purnawirawan Tri Sutrisno yang saya hormati.
Lalu sebetulnya saya harus menyebut diri saya sendiri wakil presiden yang ke-8, lalu wakil.
presiden ke enam dan wakil presiden ke enam dan wakil presiden yang ke delapan dan wakil presiden ke enam dan

Jadi.
Hadirin dan hadirat yang tidak bisa.
Saya sebutkan satu persatu, tapi saya juga lihat remang-remang karena pakai peci baju putih, kelihatannya itu Bapak Prabowo Subianto.
Saya senang beliau hadir karena saya dengar katanya beliau mau pergi ke luar negeri.
Jadi rupanya masih mau menghadiri HUT PDI Perjuangan.
Terima kasih Pak Bowo.
Dan yang lain yang seperti tadi saya katakan, mohon maaf sekali saya tidak bisa melihat, tapi mungkin di situ apa betul ada Mbak Ani ya.
Nah, betul, karena saya lihat kacamatanya.
Dan yang lain.
Kader-kader PDI Perjuangan peserta Rakernas pertama PDI Perjuangan untuk tahun 2000.
Perwakilan DPD, DPC, badan-badan partai, legislatif, sayap partai, dan perwakilan dari luar negeri atau DPLN.
Di mana pun berada, terimalah salam perjuangan kita.
Nanti mesti lebih keras.
Hadirin yang saya hormati.
Melihat seperti sekarang ini tidak terasa.
Sungguh perjalanan politik yang luar biasa yang telah saya tempuh.
Pada waktu lalu saya memilih berpolitik dengan membangun partai politik bernama PDI Perjuangan.
Hari ini 10 Januari 2020, partai yang saya bangun mencapai usia 47 tahun.
Kalau terhitungkan dengan.
Ketika saya memimpin pertama kali sebagai Partai Demokrasi Indonesia Belum Perjuangan.
Setelah itu baru berganti nama menjadi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Kegembiraan, kepedihan, kemajuan, harapan.
Kekecewaan, rasa unggul, rasa pahit, rasa getir, rasa manis, rasa cemas, rasa letih.

Belur. Semua sudah kita alami. Setelah PDI Perjuangan berturut-turut menang dalam dua
Kali pemilu, yaitu 2014 dan 2019, pertanyaan yang selalu menghentak dalam dada saya, inilah.
Makna sesungguhnya sebuah kemenangan politik? Jika sudah menang pemilu, lalu mau apa? Apakah menang
Pemilu berupa kemenangan elektoral jadi tujuan akhir bagi partai. Kegelisahan-kegelisahan tersebut.
Selalu melingkari diri saya.
Beberapa waktu ini saya merenung. Saya mencoba menggali kembali lembar-lembar perjalanan.
Kehidupan politik yang telah saya lewati. Perenungan spiritual itu mengantarkan saya pada
Kotak Pandora ingatan, kotak yang berisi cita-cita dan gagasan politik seorang lelaki yang saya.
Bapak yang telah menempa saya sejak kecil untuk hidup di jalan pengabdian kepada tanah air dan
Bangsa. Bapak mengatakan, saya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapkanlah kecintaanku.
Kepada tanah air dan bangsa selalu menyala-nyala di dalam saya punya dada.
Sampai terbawa masuk ke dalam kubur saat Allah memanggilku pulang.
Bisa dibaca di buku Di Bawah Bendera Revolusi tahun 19.
Itulah doa bapak, ayah saya.
Yang biasa dipanggil oleh rakyat Indonesia dengan sebutan Bung Karno.
Doa Bapak selalu menuntun saya saat saya merasa gamang.
Atau hampir kehilangan asa dalam pertarungan politik.
Ada keprihatinan ketika saya masih menjadi Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia.
Tidak pernah saya terfikirkan pada waktu itu saya adalah ketua umum.

Tetapi karena sesuatu hal.
Adanya perbedaan dengan pemerintah pada saat itu.
Maka kantor kami diserang pada tanggal 27 Juli.
Karena saya merasa bukan diri saya yang terobek.
Tetapi hukum di Indonesia pada waktu itu pun terobek.
Ketika sebuah partai yang telah sah.
Ditanda tangani secara hukum oleh Republik ini.
Lalu tiba-tiba diserang dan dengan korban.
Yang sampai saat sekarang ini.
Belum diketahui berapa jumlah sebenarnya.
Untung doa Bung Karno selalu mampu menuntun saya kembali ke niat awal.
Mengapa saya sebagai seorang perempuan dan seorang ibu?
Memutuskan membangun partai politik.
Niat itu berupa keyakinan terhadap ideologi Pancasila.
Keyakinan yang membentuk pemahaman.
Bahwa ideologi bukan sesuatu yang utopis.
Bukan suatu gagasan yang tidak membumi.
Keyakinan yang menjadi penyulut semangat.
Bahwa Pancasila harus diperjuangkan.
Agar terwujud dalam merdeka.
Penuh, makmur penuh, adil penuh.
Sejahtera penuh bagi seluruh rakyat Indonesia.
Bangsa Indonesia yang menyumbang damai penuh bagi dunia.
Saya baru saja mendapatkan doktor honoris causa.
Dari Universitas Soka.
Baru kalau orang bilang masih segar.
8 Januari yang lalu.
Diberikan bagi perjalanan saya dalam bidang kemanusiaan.
Jadi yang ada di sini anak-anakku.
Saya selalu menegaskan.
Kita jangan merasa.
Bahwa kita adalah.
Perempuan yang kalau orang Jawa bilang.
Selalu berada di belakang.
Saya dapat membuktikan menjadi nomor satu presiden, menjadi nomor satu wakil presiden, menjadi nomor satu ketua umum partai yang sampai hari ini. Terima kasih pada kalian.
Semua yang telah tetap mempercayai saya untuk menjadi ketua umummu. Kader-kaderku di seluruh tanah air. Tema ulang tahun.
Negara industri berbasis riset dan inovasi nasional. Dan subtema strategi jalur rempah dalam 5 prioritas industri nasional untuk.
Tema tersebut sengaja beberapa waktu saya dalam rapat dapat DPP itu saya diskusikan. Saya putuskan sebagai simbol babak baru bagi perjuangan dan strategi.
Badung, Bali. Apalagi ya, cukuplah. Ketiga, sadar bahwa menang secara politik bukan sekadar menang elektoral pada pemilu. Menang
Bidang kehidupan, pembangunan di bidang politik, ekonomi, sosial, budaya, bahkan.
Berlandaskan pada riset ilmu pengetahuan dan teknologi.
Nasional yang berpedoman pada haluan kembali ideologi Pancasila.
Politik pembangunan yang demikian itu harus menghasilkan politik legislasi.
Politik anggaran, dan politik pengawasan yang menyatu dalam sebuah pola pembangunan.
Berdiri di atas kaki sendiri. Saya selalu akan mengatakan saya bukan anti asing.
Saya ingin bersahabat dengan seluruh warga dunia, tetapi apakah tidak salah sebagai sebuah bangsa?
Bahwa kita seharusnya sanggup untuk berdiri di atas kaki kita sendiri.
Pembangunan yang membawa Indonesia menjadi bangsa yang mampu berdiri di atas kaki sendiri.
Luar biasa. Mungkin kalau ditanya apa yang tidak kita punya.
Maka kita akan bisa selalu mengatakan bahwa semua kita punya. Alhamdulillah.
Saudara-saudara, Tiga Sadar telah memiliki payung hukum positif.
Kita berhasil memperjuangkan lahirnya suatu undang-undang yang sangat penting bagi kelangsungan hidup bangsa Indonesia.
Saya mengawal betul pembahasannya di DPR.
Pada 13 Agustus 2019, undang-undang tersebut ditandatangani oleh Presiden Jokowi.
Yaitu Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2019 tentang Sistem Nasional Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Undang-undang ini menghidupkan kembali suatu konsep.
Konsepsi politik pembangunan yang telah digagas oleh Bung Karno selama ini.
Secara tegas tertuang tiga prinsip gagasan Bung Karno dalam Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2019 tersebut.
Yaitu gagasan pertama, kebijakan pembangunan harus berlandaskan pada riset dan inovasi ilmu pengetahuan dan teknologi.
yang tentu sangat penting
Yang tentu saja tetap berpedoman pada haluan ideologi Pancasila.
Artinya, Pancasila wajib diimplementasikan dalam kebijakan pembangunan di segala bidang.
Yang terencana, terukur, terarah, berbasis pada riset kebutuhan real rakyat.
Kondisi objektif dan potensi ekonomi bangsa yang dikelola dengan bijak dan tepat guna.
Dengan melibatkan seluruh kekuatan bangsa. Sebuah contoh kecil, apa arti tepat guna?
Ketika saya menjadi presiden, saya menyelenggarakan pameran untuk teknologi.
Dan saya selalu mengatakan dengan adanya pameran teknologi tersebut.
Saya ingin rakyat mencoba untuk membuat yang namanya teknologi.
Tepat guna yang sangat berguna bagi mereka, bukan hanya bagi orang banyak saja.
Tapi betul-betul bagi rakyat jelata yang ada.
Ada contoh Bapak Presiden, tapi sayang sampai hari ini tidak diproduksi.
Karena mungkin apa itu industri kecil banget, tapi saya tidak akan lupa.
Ada pemenang pada waktu itu bagaimana cara untuk menanam bibit.
Idenya adalah dari mainan anak-anak yang kalau kita kecil itu seperti kereta roda.
Dia bikin itu untuk memasukkan biji tanaman sehingga kalau kita tahu.
Kalau akan menanam padi, kalau akan menanam biji, badan kita selalu membungkuk.
Sehingga pada waktu itu dia merupakan salah satu pemenangnya.
Ada lagi cara dengan kalau dulu kita.
Masih sekarang yang namanya sengget kalau mau mengambil buah.
Orang itu saya lupa, tapi dia buat untuk apa?
Untuk menyarung dari plastik buah pisang.
Karena sering kali kalau buah pisang itu akan matang.
Akan terkena lalat yang bertelur di situ.
Itu saya maksud bahwa.
Teknologi tepat guna tidak diperlukan atau bukan hanya oleh insinyur atau mereka.
Yang telah mendapatkan gelar, tapi rakyat biasa bisa menjadi kreatif.
Berinovasi untuk membangun teknologi yang sangat sederhana.
Yang dapat benar-benar digunakan oleh mereka.
Gagasan Bung Karno kedua yaitu pembentukan Badan Riset.
Dan Inovasi Nasional yang bertugas untuk mengintegrasikan riset.
Agar pembangunan berjalan efektif.
Dan dapat dipertanggungjawabkan secara ideologis, etis, dan ilmiah.
Oleh karena itu, organisasi kedeputian Badan Riset dan Inovasi.
Sudah saatnya seperti juga di negara-negara lain.
Yaitu berorientasi pada bidang ilmu.

Bukan berorientasi pada operasional birokrasi.
Riset ilmu pengetahuan tersebut saya ingin mengusulkan dalam rangka HUT dan Rakernas ini.
Sangat mudah menampung empat rumpun keilmuan.
Yaitu yang menyangkut manusia, hewan, tumbuhan, dan teknologi.
Indonesia akan masuk pada paradigma riset ilmu pengetahuan untuk pembangunan.
Gagasan Bung Karno ketiga, kerjasama di bidang ilmu pengetahuan dan teknologi.
Khususnya terkait riset dan inovasi.
Dengan bangsa lain, harus menghasilkan alih teknologi bagi kemajuan bangsa.
Dan berpedoman pada prinsip politik luar negeri bebas aktif.
Prinsip ini jelas tidak bisa diabaikan, terutama dalam pergaulan antarbangsa di era globalisasi.
Prinsip bebas aktif ini juga kita tujukan kepada persahabatan dengan semua bangsa.
Sesuai dengan ajaran.

Nanti dalam rangka Rakernas, saya justru telah memasukkan suatu program.
Yaitu HAKI, hak atas kekayaan intelektual.
Yang pada saat sekarang ini minim diketahui oleh bangsa kita.
Betapa perlunya hak paten itu.
Karena sekarang ini memang pencurian teknologi dan juga hal-hal yang sangat diinginkan oleh orang luar.
Itu sangat mudah terjadi kalau kita tidak sendiri melakukan perlindungan kembali secara hukum formal.
Bagi seluruh rakyat Indonesia yang bergerak di dalam masalah teknologi dan pengetahuan.
Dan riset tersebut.
Bebas aktif bukan berarti mengambil sikap netral atau jadi penonton terhadap peristiwa yang terjadi di dunia ini.
Bebas bukan berarti tidak punya pendirian, bukan berarti pula cuci tangan.
Bukan berarti defensif atau apologetis.
Kita aktif, kita berprinsip, kita berpendirian.
Kita tegaskan pada dunia adalah Pancasila.
Pendirian kita adalah aktif menuju perdamaian dan kesejahteraan dunia.
Aktif pada persahabatan segala bangsa.
Aktif dalam memperjuangkan lenyapnya penindasan kepada bangsa mana pun.
Pendirian bebas aktif tersebut secara aktif pula harus dicerminkan dalam hubungan ekonomi dengan luar negeri.
Yang lagi-lagi dimulai dari riset nasional kita.
Saudara-saudara sekalian, anak-anakku yang saya cintai.
Prinsip politik luar negeri bebas aktif ini saya yakini juga dipegang teguh oleh Presiden Jokowi.
Hal ini dibuktikan dengan sikap tegas Presiden Jokowi dalam menangani masalah di perairan Natuna.
Saya sebagai Ketua Umum dan PDI Perjuangan mendukung penuh sikap Presiden Jokowi.
Yang menyatakan bahwa persoalan kedaulatan bukan hal yang dapat dinegosiasikan.
Prinsip yang sama saya yakin juga menjadi pertimbangan utama Presiden Jokowi.
Dalam membentuk Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Jangan di dalam bentuknya nanti ada tangan-tangan luar yang mencoba untuk masuk ke dalam.
Itu Pak Presiden, saya ingin mengingatkan.
Jadi harus pure dari bangsa untuk bangsa kita sendiri.
Saudara-saudara sekalian, kita sering kali abai menganggap bahwa urusan riset.
Tidak ada kaitannya dengan kedaulatan.
Padahal di era globalisasi, pertarungan menjaga kedaulatan bangsa dan negara.
Tidak dapat hanya dimaknai sebagai pertarungan menjaga kedaulatan teritorial.
Perlu memang menjaga teritorial seperti saya waktu presiden.
Saya dibully, kalau sekarang dibilang dibully.
Karena saya nguruk.
Sebuah pulau yang namanya Nipah.
Karena saya diberitahu bahwa kalau tidak ditimbun.
Maka pulau itu akan hilang.
Dapat saya bayangkan kalau seperti sekarang.
Dengan banjir yang sudah semakin hebat.
Karena kenapa Nipah saya timbun?
Wah, saya waktu itu diomongkan presiden yang tidak tahu bagaimana rakyat masih sengsara.
Malah pulau ditimbun-timbun.
Saya tidak peduli karena itu adalah persoalan kedaulatan teritorial.
Kalau pulau itu hilang, maka pada waktu itu berarti Singapura menjadi maju.
Masuk ke dalam teritorial kita.
Hal-hal seperti itulah dominasi pihak luar terhadap suatu bangsa.
Dapat dimulai dari riset pembangunan.
Yang dikendalikan oleh bangsa lain.
Bagaimana suatu bangsa dapat berdaulat?
Jika kebijakan pembangunan di segala bidang kehidupan.
Mengikuti hasil riset yang tidak.
Sekali lagi tidak.
Sekali lagi tidak.
Dilakukan oleh bangsa kita sendiri.
Anak-anak kita itu banyak yang pinter loh, Bapak Presiden.
Sayang saja ketika peristiwa tahun 65.
Banyak sekali anak-anak kita yang sebenarnya dikirim keluar Indonesia pada waktu itu.
Tapi tidak diizinkan untuk kembali.
Padahal di situ banyak tenaga ahli-ahli yang kuat di bidang ilmu pasti.
Ketika saya banyak berjumpa dengan mereka.
Tetapi saya di sini sudah berkeluarga.
Mereka dipakai di negara-negara tersebut.
Ada ahli nuklir, ada metalurgi.
Ada ahli minyak dan lain sebagainya.
Kalau negara kita kaya, Bapak Presiden.
Waktu itu saya sudah berpikir.
Tapi waktu saya presiden, negara lagi krisis.
Kalau negara kita kaya raya pada waktu itu.
Saya suruh boyong itu semua pulang di Indonesia.
Kita beri gaji yang memadai bagi mereka.
Seperti di luar negeri.
Kenapa tidak bisa? Indonesia kaya sekali.
Saya selalu menggelorakan perdamaian dan persahabatan antar bangsa.
Sebagai perjuangan universal.
Oleh sebab itu.
Makanya kemarin saya dapat doktor honoris causa yang ke-9.
Dari Universitas Soka.
Saya percaya tidak ada satu bangsa pun di muka bumi ini.
Yang menyatakan diri sebagai bangsa merdeka.
Mau didikte oleh bangsa lain.
Kerjasama dalam semangat keadilan kesejahteraan dunia.
Tetapi kerjasama yang bermotif dominasi terhadap bangsa lain.
Saya percaya dalam hal ini Presiden Jokowi.
Beserta jajaran kabinetnya.
Ada dalam spirit perjuangan yang sama.
Saudara-saudara yang saya hormati.
Bukan gagasan dari luar.
Tetapi tetap diingat.
Merupakan saripati dari nilai-nilai Pancasila itu.
Pancasila itu sudah ada di dalam diri kita masing-masing.
Bung Karno tidak pernah mengatakan bahwa beliau itu adalah.
Kalau menggali iya.
Beliau keluarkan lagi dari bumi pertiwi ini.
Untuk disadari oleh bangsa kita.
Yang sebenarnya ada rasa itu.
Di mana Pancasila seperti Bapak suruh?
Sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP.
Rasa itu ada di dalam diri kita.
Tinggal disalurkan ke dalam pikiran kita. Dan saat ini telah termuat dalam produk politik hukum bernama undang-undang, artinya sahih dan sah secara hukum positif yang berlaku di tanah air.
Jadi politisi populis yang hanya sibuk mengobok-obok emosi rakyat, tapi di sisi lain tak ada keputusan politik nyata bagi rakyat itu sendiri. Saatnya kita bekerja sungguh-sungguh untuk rakyat, bangsa, dan negara. Dan ternyata bisa, seperti tadi yang saya katakan, banyak kader yang dapat melaksanakan hal itu. Bagi mereka yang belum melakukan hal itu, segeralah, bergegaslah mengikuti teman-teman yang lain yang telah dapat melakukan daerahnya menjadi daerah-daerah unggulan. Sekali lagi, stop berwacana politik. Rumuskan politik legislasi, politik anggaran, politik pengawasan yang menjadi prioritas perjuangan kita. Rumuskan pembangunan 5 prioritas industri nasional untuk mewujudkan Indonesia berdikari. Pembangunan industri tersebut harus dipastikan sebagai upaya untuk pemenuhan kesejahteraan rakyat. Tiga pilar Partai PDI Perjuangan. Rumuskanlah 5 prioritas pembangunan bidang kesejahteraan rakyat untuk memenuhi cita-cita rakyat Indonesia seperti yang digambarkan.

Kader PDI Perjuangan. Saya tidak akan melindungi kader yang tidak taat terhadap instruksi partai. Saya akan menggebrak kalian seperti biasanya berkali-kali agar sadar terhadap tugas ideologis kita. Jika tidak siap, silakan kalian pergi keluar dari PDI Perjuangan. Siap atau tidak? Siap atau tidak? Siap atau tidak? Berani atau tidak jalankan perjuangan ini? Kader-kader partai yang saya banggakan, 47 tahun bukan perjalanan singkat bagi suatu partai politik. Setiap hari kita telah, saya yakin, akan terus digembleng oleh keadaan. Digembleng. Waktu itu hampir hancur lebur. Ternyata
Ketika saya tanya, kapal kita akan karam, bendera kita sudah miring, apakah yang namanya perjuangan
Kita lanjutkan. Kalian mengatakan siap Ibu, kita bangun kembali. Dan
Ternyata memang kita bangun kembali, saudara-saudara.
Jatuh, bangkit lagi, jatuh, bangkit lagi. Tahun 99 saya diam saja, padahal kita sudah menang.
Loh, tapi ada saja yang nelikung. Ya saya bilang sabar saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Tahu.
Kita sekarang menang dua kali. Sanggupkah untuk menang ketiga kalinya? Jadilah banteng-banteng otot.
Kawat balung besi. Solid bergerak, total berjuang total, total kerahkan segenap kemampuanmu. Jangan.
Setengah-setengah berjuang, jangan ragu memperjuangkan nasib rakyat. Rakyat tidak pernah.
Ragu memilih kita. Rakyat tidak pernah ragu mempercayakan, menitipkan harapan mereka di pundak.
Kita. Tidak ada yang perlu ditakuti. Ingat, Bung Karno bersama kita. Ada doa rakyat bersama perjuangan kita.
Dirgahayu PDI Perjuangan yang ke-47 tahun. Solid bergerak, wujudkan Indonesia negara industri, maju.
Berbasis riset dan inovasi nasional. Merdeka! Merdeka! Merdeka! Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Om Santi Santi Santi Om.

Mari kita bergembira, sukaria bersama. Hilangkan sedih dan duka, mari nyanyi bersama. Lenyapkan duka lara, bergembira semua. La la la la la la, mari bersukaria. Siapa bilang Bapak dari Blitar, Bapak kita dari Prambanan. Siapa bilang rakyat kita lapar? Indonesia banyak makanan. Mari kita bergembira, sukaria.
Indonesia. Kita simak bersama yang terhormat Bapak Insinyur Haji Joko Widodo. Bismillahirrahmanirrahim.
ale butet damar gurila damar darurat
ale butet damar gurila damar darurat
Yang hadir, yang saya hormati Wakil Presiden ke-10 dan ke-12, Bapak Jusuf Kalla. Yang saya hormati Wakil Presiden ke-11 Republik Indonesia.
Jadi Wakil Presiden. Yang saya hormati Wakil Presiden ke-6 Bapak Tri Sutrisno. Yang saya hormati Ketua DPR RI, Ketua DPD RI, dan Ketua MPR Republik Indonesia. Yang saya
Partai yang hadir, hadir di sini Bapak Airlangga, Bapak Muhaimin Iskandar,
Indonesia. Yang saya hormati, yang saya banggakan para senior partai, Sekjen,
semua pesawat akan kita ganti dengan minyak dari kelapa yang dihasilkan oleh rakyat kita indonesia
Produksi per hektar kelapa sawit kita itu masih kurang lebih 4 ton. Harusnya per hektar bisa 7 sampai 8 ton. Kalau lipat artinya produksi per tahunnya bisa mencapai hampir 100 juta ton. Apa yang
Ingin saya sampaikan, jangan lagi kita mengekspor CPO ini terus-terusan. Harus mulai kita rubah kepada barang setengah jadi atau barang jadi. Ini yang telah kita lakukan. Karena kalau tidak, kita selalu dimain-mainin oleh pasar. Uni Eropa memunculkan isu tidak ramah lingkungan.
Sebetulnya apa sih mereka ngomong seperti itu? Karena sawit ini bisa lebih murah dari minyak bunga matahari.

Ke B100, saya tidak bisa membayangkan bahwa kita sudah tidak impor minyak lagi. Semua yang kita pakai adalah green fuel, yang kita pakai adalah biodiesel. Semuanya artinya ramah lingkungan.
Dan komoditas-komoditas yang lainnya seperti yang kedua, nikel.
itulah yang diajarkan oleh bung karno trisakti
Besar kita ke depan, kita ingin jadikan nikel ini litium baterai yang dipakai untuk mobil listrik, electric vehicle. Karena Indonesia
Adalah produsen terbesar nikel. Memang mungkin di depan dalam kita memulai ini memang berat dan sangat-sangat.
Sulit. Tetapi kalau negara tidak memiliki strategi ekonomi, strategi bisnis besar dalam rangka merancang sebuah pembangunan jangka panjang, ya kita akan menjadi eksportir bahan mentah terus, nggak akan terjadi yang namanya nikel untuk litium baterai. Inilah juga.
Riset yang terus kita lakukan agar nanti yang namanya lithium baterai kita harapkan dalam 2-3 tahun ini akan ketemu yang harganya memiliki tingkat keekonomian yang bisa diterima.
Oleh pasar. Yang lain-lain juga banyak. Yang nanti satu persatu akan kita stop, mungkin tahun depan boksit stop, tahun depannya lagi mungkin timah stop.
Tahun depannya lagi mungkin batubara stop. Tahun depannya.
Avtur. Ini sudah hampir ketemu. Hampir ketemu. Kalau ini ketemu lagi artinya sudah semua pesawat akan kita ganti.
Dengan minyak dari kelapa yang dihasilkan oleh rakyat kita Indonesia. Saya tidak ingin berpanjang lebar, intinya.
Intinya seperti yang dikatakan Bung

Selanjutnya kita akan sama-sama melakukan prosesi pemotongan tumpeng ulang tahun.
Kami persilakan untuk petugas dan kami mohon dengan hormat.
Agar naik ke atas panggung yang kami hormati Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Wakil Presiden Republik Indonesia Bapak Ma'ruf Amin.
bapak ma'ruf amin
Dibantu untuk Pak Jokowi dan Ibu ke arah tumpeng. Pelan-pelan.
Baik, saya akan sama-sama memandu ini dari atas panggung.
Ini ada pemotongan tumpeng.
Tumpengnya juga spesial luar biasa.
Ya kan, diiringi dengan tumpeng-tumpeng kecil yang jumlahnya sesuai dengan ulang tahun kita.
47. Ya. Silakan langsung menuju tumpeng.
Kami persilahkan Ibu Ketua Umum, Bapak.
Niko mohon dibantu ke dekat tumpeng Pak Niko. Presiden, Pak Wakil Presiden.
Ya, nanti piringnya.
Ada logo bantengnya ini Bung Niko.
Baik, ini Bu.
Sebagai rasa syukur atas usia 47 tahun dan perjalanan panjang yang luar biasa dari Partai PDI Perjuangan.
Pemotongan tumpeng oleh Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Baik, tepuk tangan yang meriah dan tumpeng sudah dipotong dan kalau sudah potong tumpeng, Terike.
Biasanya diiringi dengan isinya, lauk-lauknya.
Iya.
Tumpeng ini isinya badan riset, Pak Niko.
Kita tunggu akan diserahkan pada siapa.
Kemudian ada sate daging manis.
Nah, ini paket lengkapnya.
Jadi tadi ada cerita filosofis di balik tumpeng ini ya.
Jadi ada kerjasama, ada kekompakan, nah ada kesejahteraan.
Bahan komoditas dari dalam.
Dalam negeri, iya betul.
Ini buat Presiden Jokowi.
Kita beri tepuk tangan yang paling meriah.
Pertama.
Tumpeng yang kedua diberikan juga untuk Pak Wakil Presiden.
Tentu saja diikuti dengan lauk pauknya.
Jadi yang bersama dengan kita di atas ini adalah Putri Indonesia Lingkungan 2019, Putri Indonesia Pariwisata.
Dan Abang None DKI Jakarta yang sudah bersama-sama dengan kita.
Jadi kalau dilihat itu pagarnya bukan sembarang pagar, Teh Rike.
Itu menunjukkan pagar Monas.
Ini itu pagarnya itu.
Nih, ada pagarnya tuh.
Tempatnya di Jakarta.
Maksudnya itu loh.
Jadi ada ceritanya, ini bukan sembarangan ini.
Meskipun ada logo banteng, tidak susah untuk memotong tumpengnya ya.
Yang kedua pasti untuk wakil presiden.
Jadi Niko jangan berharap.
Ya, baik, diserahkan untuk Pak Ma'ruf Amin.
Kita beri tepuk tangan yang paling meriah hadirin sekalian.
Itulah tadi penyerahan kedua tumpeng.
Dan selanjutnya kami mohon Ibu Ketua Umum Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin.
Kita sama-sama melakukan pemukulan dol.
Baik, kita menuju dol dan kita melakukan pemukungan dol sebagai.
Mohon Pak Niko dibantu, Ibu akan membuka Rakernas.
Mic-nya mohon dibantu ke Ibu.
Untuk membuka rapat kerja nasional.
Sebentar kalau begitu.
Baik kalau begitu.
Sebelum dipukul, Bu.
Ya, baiklah, dengan ini Rakernas pertama PDI Perjuangan.
Resmi dibuka oleh Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tepuk tangan yang paling meriah.
Dengan ini resmi.
Rakernas 1 dibuka dan ulang tahun kita yang ke-47 dirayakan bersama.
Tepuk tangan sekali lagi yang lebih.
Lanjut dengan perkusi dol.
Ketua Umum beserta Bapak Presiden dan Bapak Wakil Presiden.
Kami persilakan untuk kembali ke tempat duduk.
Iya, Pak. Ya, Anda baru saja
Bersama kami, selamat sore dan sampai jumpa.